Sobat Rupiah, udah tahu kan kalau uang rupiah kertas tahun emisi 2016 punya fitur-fitur yang sulit dipalsukan?
Yuk kita kenalan satu persatu sama fiturnya.
Salah satu fitur yang menjadi ciri khas Lend Rupiah adalah Blind Code.
Blind code adalah kode tunanetra berupa efek rabaan yang dicetak timbul berbentuk sepasang garis miring di tepi kiri dan kanan uang.
Setiap pecahan punya jumlah garis yang berbeda.
Yaitu sepasang garis miring pada pecahan Rp100.000.
Pasang garis miring pada pecahan Rp50.000.
Pasang garis miring pada pecahan Rp20.000.
Pasang garis miring pada pecahan Rp10.000.
Pasang garis miring pada pecahan Rp5.000.
Pasang garis miring pada pecahan Rp2.000.
Pasang garis miring pada pecahan.

Nah, jadi lebih mudah kan untuk semua orang bisa mengenali uang rupiah?
Coba ambil rupiah yang kamu punya dan temukan blind code-nya.
Selalu jaga dan rawat rupiah untuk memaksimalkan ciri keasliannya.
Karena Bank Indonesia ada di setiap makna Indonesia.